Masih dari Probolinggo, seorang pelajar tewas saat berenang di pantai Tanjung Tembaga bersama teman-temannya.
Diduga korban tewas terbawa arus karena tidak bisa berenang.
Beginilah reaksi ibu dan kerabat Bayu Dharma Samudra, warga Jalan Cokro Aminoto, Kecamatan Kanigaran, Probolinggo,
Mengetahui jenazah Bayu sudah terbujur kaku di Rumah Sakit Dr. Muhammad Saleh.
Mereka menangis histeris tidak percaya Bayu yang baru berusia 13 tahun itu meninggal.
Awalnya Bayu, siswa kelas 8 sebuah SMP ini berniat mengisi liburan dengan berenang di Pantai Tanjung Tembaga bersama temannya pada Minggu pagi.
Menurut anggota TNI yang melakukan pencarian, Bayu diduga tidak bisa berenang dan terseret gelombang hingga ke tengah.
Jenazahnya ditemukan beberapa jam kemudian terseret arus sejauh 3 km.
Bahwa ada seorang anak remaja tenggelam di sebelah barat UPD Pelabuhan Mayangan.
Setelah saya cek ke lokasi, memang benar sudah ada kejadian atas nama Bayu Dharma Samudra.
Terus kita bawa ke rumah sakit.
Pantai Tanjung Tembaga memang dikenal memiliki arus yang cukup deras.
Lokasi ini sebenarnya juga terlarang dijadikan tempat berenang.